Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi bersama sejumlah petinggi PSSI Rabu siang.
Menemui manajemen Persebaya dan supporter Bonek di Gedung Graha Pena, Surabaya.
Pertemuan ini membahas nasib Persebaya jelang Kongres Tahunan PSSI di Bandung 8 Januari 2017 mendatang.
Ketua Umum PSSI menyatakan nasib Persebaya saat ini tergantung dari persetujuan pemilik hak suara PSSI.
Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi Rabu siang bertemu manajemen Persebaya dan supporter Bonek.
Di Gedung Graha Pena, Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Pertemuan membahas peluang Persebaya untuk kembali diakui oleh PSSI.
Dalam kongres tahunan yang berlangsung di Bandung 8 Januari 2017 mendatang.
Kepada manajemen Persebaya yang dihadiri CEO PT Persebaya Indonesia,
Khalid Goromah, dan puluhan supporter bonek.
Edi memastikan akan membahas nasib Persebaya.
Bermasalah lainnya di Kongres Bandung.
Menyikapi kehadiran para petinggi PSSI di Surabaya,
Supporter bonek yang selama ini memperjuangkan nasib Persebaya memberikan apresiasi.
Para supporter berharap Persebaya bisa kembali ikut kompetisi profesional dalam naungan PSSI.
Kan kita mengapresiasi tentunya kedatangan Ketua Umum PSSI. Tadi kan semua sudah terbuka. Tentu ini kan posisinya kan Jawa Pos juga menjadi satu bagian dari Persebaya soal ini.
Ya tentu kita berharap nanti voters itu ya.
Ya, seobjektif mungkin lah soal itu.
CEO Persebaya Khalid Goromah mengatakan,
Pihaknya membidik pelatih timnas Thailand.
Kiatisuk Senamuang untuk menjadi pelatih.
Persebaya kita alhamdulillah ya.
Selama ini walaupun belum disahkan oleh PSSI.
Persebaya sudah menyiapkan timnya.
Dan kalau seandainya tanggal 8 nanti ini.
Persebaya betul-betul dipulihkan.
Kembali haknya kepada siapa PTP.
Bahwa Persebaya akan menyiapkan tim yang terbaik.
Pertemuan ini diharapkan bisa menjadi titik terang.
Tentang kepastian nasib klub Persebaya.
Wahyu Pratama, Surabaya.